Saya sebagai founder dan pemilik Susi Air ingin minta maaf kepada
Masyarakat Papua, pemerintah daerah, dan seluruh pengguna Susi Air di Papua yang sekarang ini.
Sekarang. Kalau porter terbang satu hari 30 sampai 40 flight, berarti sudah lebih dari.
Flight terhenti. Dan tentu itu mengganggu kegiatan masyarakat yang hidup di pegunungan-pegunungan.
Perlu diketahui porter itu terbang ke bandara-bandara yang karavan tidak bisa terbang.
Lagi. Jadi kalau sudah tidak porter terbang berarti hanya tempat porter terbang itu kalau.
Porternya tidak terbang, ya hanya bisa digantikan dengan helikopter.
Bandaranya 200-300 meter tujuan-tujuan bandara tempat porter terbang. Tempat yang tidak mungkin.
Terjangkau dengan lain kecuali dengan helikopter atau jalan kaki.